Diakuinya Persebaya oleh PSSI seakan menjadi kado terindah bagi warga Surabaya dan Bonek Mania.
Penantian bertahun-tahun terbayar sudah.
Musim depan, Persebaya bersama 6 klub lainnya akan kembali bermain dari divisi utama.
Bonek berharap kembalinya Persebaya akan menyemarakan persepak bolaan di Kota Pahlawan.
Seperti inilah kegembiraan para bonek supporter Persebaya kemarin malam.
Di Mes Persebaya, Jalan Karanggayam, dekat Stadion 10 November.
Mereka bernyanyi, bersorak merayakan kembalinya Persebaya Surabaya dalam kompetisi sepak bola di Indonesia.
Mereka bersyukur menantian selama hampir 2 tahun menunggu Persebaya bisa kembali bertanding dalam kompetisi terbayar sudah.
Musim depan Persebaya Surabaya bisa bermain lagi dari divisi utama setingkat di bawah liga tertinggi.
Hari ini kami spontanitas bikin acara di sini, syukuran kecil, kemenangan kecil tetap kita rayakan, kita syukuri. Tapi tetap kami tetap akan mendatangi kongres.
PSSI 17 Oktober 2016 di mana pun tempatnya Bonek akan hadir.
Sebagai bentuk mengontrol, memonitor, dan memastikan janji-janji Exco PSSI itu diwujudkan dalam hukumnya, yaitu di Kongres PSSI 2016 ini.
Rapat eksekutif PSSI di Solo Selasa kemarin memutuskan menerima kembali Persebaya sebagai klub sepak bola profesional.
Keputusan ini sekaligus mengampuni Persebaya.
Setelah sempat tidak diakui PSSI akibat kasus dualisme beberapa waktu yang lalu dan juga keikutsertaan mereka dalam Liga Primer Indonesia yang ditolak atau dinyatakan ilegal oleh PSSI.
Pengembalian status Persebaya ini akan diresmikan dalam Kongres PSSI 17 Oktober mendatang di Makassar.
Keputusan PSSI ini tentu saja disambut gembira oleh pengurus Persebaya Surabaya.
Pengurus menyebut ini sebagai hasil dari perjuangan diplomasi para pengurus.
Pengurus juga tidak masalah jika Persebaya harus memulai kompetisi.
Dari divisi utama terlebih dulu.
Kembalinya Persebaya dalam kompetisi sepak bola profesional ini jelas tidak bisa dilepaskan dari jasa Bonek, pendukung setianya.
Kita tentu ingat bagaimana perjuangan mereka berduyun-duyun ribuan bonek dari Surabaya menyerbu Jakarta.
Berdemonstrasi menuntut Persebaya kembali berkompetisi.
Supaya bangkit, bisa menjadi juara untuk kebanggaan untuk anak-anak Surabaya, anak-anak bonek yang di luar pulau.

bangga menjadi persebaya
Kembalinya Persebaya jelas adalah kado terindah untuk para bonek.
Militansi, kesetiaan, dan juga loyalitas khas supporter yang tidak pernah terbeli dengan apa pun.
Tuntas sudah kerinduan melihat arek-arek Persebaya kembali bertanding.
Stadion juga akan dipenuhi oleh atmosfer hebat para pendukungnya.
Selain Persebaya, di mana lagi kita bisa dapatkan atmosfer pertandingan seperti ini?
Tim Liputan, Surabaya.